Indonesia memiliki hutan rawa gambut tropis terbesar di dunia.
Menunjukkan buruknya pengawasan dan tata kelola lahan gambut.
Simon, editor CNN Indonesia April Sirait berkesempatan mewawancarai pakar gambut Universitas Palangkaraya,
Mengenai pentingnya melindungi lahan gambut Indonesia.
Mengapa lahan gambut Indonesia penting untuk dunia?
Lahan gambut Indonesia penting karena lahan gambut sendiri itu merupakan salah satu cadangan karbon terbesar.
Dan juga penghasil oksigen.
Kita memiliki lahan gambut yang cukup luas, sekitar 200.000 km persegi.
Yang merupakan paru-paru dunia.
Sehingga penting untuk menjaga kondisi iklim, penting untuk rumah biodiversitas, dan banyak hal yang lain lagi.
Melihat kerusakan yang ada di lahan gambut di Indonesia sendiri.
Sebenarnya apa penyebab
Degradasi lahan gambut.
Jadi lahan gambut itu adalah lahan rawa pada asalnya, kondisi alaminya.
Tapi karena kita perlu lahan yang cukup luas untuk pertanian, sehingga lahan gambut dikeringkan.
Jadi kondisi yang kering ini menyebabkan kondisi gambut itu rentan sekali, terutama terbakar.
Kemudian menjadi lebih masam karena muka airnya lebih rendah lagi.
Sehingga terjadi kerusakan yang cukup parah ketika dikonversi.
Lahannya menjadi lahan selain hutan.
Berapa waktu yang diperlukan untuk akhirnya bisa mengembalikan fungsi gambut sebagai penyimpan karbon untuk lingkungan?
Lahan gambut ini awalnya terbentuk pada kondisi yang tergenang lagi ya Mbak ya.
Jadi untuk memulihkannya itu kalau untuk hutannya sendiri kita ambil contoh Taman Nasional Sebangau.
itu memerlukan waktu yang cukup panjang

Pertama kali dibentuk Taman Nasional ini tahun 2000.

Tetapi kita lihat sekarang kondisinya setelah 15 tahun kemudian itu vegetasi sudah lebih bagus.
Kemudian kondisi alaminya sudah kembali basah, itu perlu waktu lebih dari 10 tahun.
Kalau kita bicara untuk pemulihan kondisi gambutnya sendiri atau tanahnya sendiri.
Terbentuknya itu ratusan tahun.
Sehingga untuk membuka lahan gambut itu sangat mudah sekali.
Apalagi dengan membakar ya.
Tapi untuk memulihkannya perlu waktu puluhan tahun, bahkan bisa sampai ratusan tahun.